Cabang First Travel di Surabaya menghilang dan berganti nama menjadi Biro Perjalanan Umroh Baru Wardani Travel.
Tidak ada lagi papan menama atau media promosi yang menunjukkan kantor itu dahulu cabang biro travel.
Yang didirikan pasangan suami istri Andika Surahman dan Anissa Hasibuan tersebut.
Kantor yang beralamat di Jalan Raya Margorejo itu sepi pengunjung.
Biasanya puluhan orang datang ke kantor tersebut untuk mendaftar berumroh.
Sejak Juli lalu ketika induk First Travel dinyatakan bermasalah.
Kantor cabang ini berganti nama menjadi Wardani dengan PT yang berbeda pula.
Pemilik Wardani berdalih, kontrak dengan First Travel selesai pada Juli lalu.
Meski begitu, manajemen Wardani masih harus bertanggung jawab atas 1.500 orang yang gagal berangkat ke Tanah Suci.
Sejak 2016, cabang First Travel ini dapat menggait 3.500 orang.
Sejauh ini yang belum berangkat itu ya kita proses refund semua, Pak.
Sekitar 1.500 kita untuk proses refund semua, dan berkasnya pun sudah saya kirim ke kantor First Travel.
Ya, diajukan ini ya belum ada perkembangannya dan satu pun belum ada di pengembalian uang refund ke kami.